Dari yang dulunya area sawah dan peternakan sapi,
Sudah ada di tempat produksi kerupuk kulit sapi.
Tadinya tuh ada iklan-iklan yang.
Dan kalau sampai itu terjadi gitu ya.
Dan kata dia, pasti masuk nih Mas.
Mungkin bagi Sandi dengan pindah ke P3, partai kecil, ada harapan dia akan terus di endorse untuk mendapatkan tiket pencapresan.
Para peselancar harus terlebih dulu menjuarai WSL Qualifying Series dan Challenger Series.
Sehingga ini juga berdampak pada masyarakat yang beraktivitas di sekitar perkebunan atau persawahan mereka.
Terima kasih untuk pembahasannya Pak Budi Arie Setiadi, Menteri Komunikasi dan Informatika.
Karena memang pertarungan seperti ini itu bukan tidak pernah lari jarak pendek ya, tidak pernah sprint, ini maraton.
Oke baik, jadi ada dua orang yang menjalani proses operasi ya.
Di mana sebenarnya tidak ada hal yang baru seperti tahun-tahun sebelumnya.
Puterin dong videonya dong. Nah, ini nih momennya Pak nih.
Karena untuk lokasi yang ada, nanti ini akan dicari yang di kota atau di ibu kota provinsi dulu.
Kan kita masih akan ada pembahasan lagi.
Pastikan juga kue tidak terlalu gosong.
Mungkin tidak banyak yang tahu bahwa tanggal 22 Januari itu sebenarnya kita merayakan atau memperingati Hari Pejalan Kaki.
Dia, ini bukan akhir, ini awal.
Yang membuat kemudian warganya memilih untuk tidak menikah. Selain tadi yang penelitian 2006 yang menyebutkan ada 23 alasan tadi termasuk.
Yang ini ada syarat ketentuan berlaku.
Baik, nanti kita akan minta bocorannya ke federasi.
Mantan pembalap Grand Prix Moto2 yang kini terjun ke balapan Supermoto di 4 musim terakhir.
Di tengah klaim bahwa iPhone 12 memancarkan tingkat radiasi elektromagnetik yang terlalu tinggi.
Akhirnya ini sampai yang bikin bener-bener geleng-geleng ketawa ya, ketawa kepala.
Tokoh-tokoh senior Gerindra pun sudah menemui Ibu Khofifah juga.
Sehingga kubah lava itu bisa menjadi labil.
Because in this moment we have to reimagine.
Untuk 10 pasang besek bambu dijual seharga 15 hingga 16 ribu rupiah.
Jadi harus benar-benar di aduknya.
Daun pandan dipotong sekitar 40 cm atau setengah lengan orang dewasa.
Melalui pembuatan kano kulit kayu tradisional, tombak, pancing, dan peralatan lainnya.
Kalau nggak salah zamannya Aston Smith ya kayak kalau nggak salah ya, CLS tuh ya?
Waktu itu nobar final Indonesia Thailand ya Pak ya.
Beberapa pedagang lain mengaku mengalami hal yang sama.
Atas kasus ini polisi sudah menetapkan seorang tersangka berinisial HL.
Sama ini sih harganya juga ramah di kantong kok.
Kita bisa bicara dengan metode dan lain-lain.
1 kilogram kerupuk kulit ini dihargai sekitar Rp110.000.
Apa yang kemudian dilakukan oleh Iran terhadap Israel ini kan perlu dilihat dalam dua hal.
Dengan air mendidih selama kurang lebih 30-an menit.
Senin 21 Agustus pagi, kualitas udara di DKI Jakarta masuk dalam posisi nomor 5 terburuk di dunia.
That's currently the National Housing Finance Investment Corporation.
Akan bergerak cepat untuk membentuk dana perumahan.
Di chip dia dengan mudah, dengan sangat cerdas.
Sehingga postur yang harus kita dan sering akan terjadi masalah adalah di daerah situ.
Karena itu rivalnya di Pilpres 2019 lalu.
Karena memang tingkat kriminalitas masyarakat juga berkembang.
Hadir kembali di Mahkamah Konstitusi ini.
Seniman dan pendidik Cherry Johnson adalah seorang wanita Gomeroi dari New South Wales Utara dan telah menenun sejak ia berusia 16 tahun.
Tapi tidak seglamor mungkin kalau kita bandingkan di upacara pembukaan Asian Games yang lalu.
Padahal kalau dipikir menunya sederhana sekali.
Yang kedua, perbanyak hotline. Ya, hotline. Iya.
Cedera. Ini rasanya sambungannya yang ini langsung ke sini.
Wah, kalau rambutnya putih semua, nah ini mikir rakyat ini.
Sering latihannya kan di Untar juga kan, kebanyakan kan.
Atau di sementara teman-teman.
Mulai dari persiapan awal hingga pengumuman.
Publik dalam artian yang sudah menjadi member.
Bahwa Kamis ada IHK ya, inflasi Jerman gitu yang keluar.
Sebelum di akhirnya kayak ini diwajibkan gitu.
Sekarang kualitas udara, bagaimana PM-nya dan lain sebagainya sudah merupakan.
Itu kenapa milih Tritunggal tuh, Ging?
Bahkan belum bisa langsung praktek dokter umum.
Tiga faktor itu, Prabowo Subianto, pemilih loyal atau pemilih tradisional.
Karena kalau melihat Amerika Serikat salah satu negara sekutu yang paling besar terhadap Israel.
Fungsi pemeriksaan kelistrikan itu tidak ada.
Sementara di satu sisi Bulog tadi dikatakan distribusinya mungkin birokrasinya.
Iya, kalau kekuasaan sudah tidak punya lagi.
Jadi ya udah main muda-muda, emang buat jam terbang aja gitu. Iya, 2021. That's why aku latihannya cuma weekend doang.
Dampaknya itu layanan publiknya jadi ini.
Desa di Bali yang sudah ada sebelum pelarian orang-orang dari Jawa.
Memberitahukan kepada peserta pemilu bahwa ada putusan MK.
Yang belum pernah mengalami proses.
Karena memang sustainability-nya kurang terjaga.
Baik, baik, baik. Kita ke Mas Andi dulu. Bagaimana analisa Anda tentang pengunduran ini?
Para pelaku usaha warteg membuat rencana menu untuk meminimalisasi kerugian.
Karena juga kita kan belum bisa memproduksi vaksin ini sendiri kan.
Bapak punya refleksi Idul Fitri 2023, Pak.
Kan ada Merpati Bali di Jakarta, ada Scorpio, ada Tanah.
Bela timnas gitu maksudnya di.
Badan Frekuensi Prancis mengawasi paparan masyarakat.
Untuk memberikan tadi pembelian cabai, terus nanti share ke teman-teman yang tetangga itu dengan harga yang dia beli dengan banyak gitu, Mas.
Ini ada jengkol yang harus kita sisihkan.
Lihat orang pakai jersey DKI Jakarta gitu udah deg-degan gitu.
Dengan uang Rp20.000, pengunjung sudah bisa menikmati satu porsi cungkring.
Pentingnya RUU Pelindungan Data Pribadi yang pembahasannya masih mandek.
Kita sudah tahu nih kualitas SDM ini terbatas gitu loh.
Selebihnya, dianjurkan untuk mengkonsumsi nutrisi pendukung kesehatan rambut.
Wah, makan siang sudah datang.
Karena memang sehat dengan banyak serat di dalamnya.
Karena apa ya, gue ngerasa waktu itu CLS juara gitu.
Dan bagaimana kita menjalankan ini untuk mencapai yang aman buat semuanya gitu.
Dan tidak ada tempat yang aman buat mereka dari.
As physical aspect of it in terms of hitting someone and all that, but also.
Itu pertemuan di Kementerian Pertahanan langsung kepada Ketua Umum atau Ketua Dewan Pembina Pak Prabowo.
Ibunda Catur senang karena kini anaknya bisa belajar dengan maksimal.
Kayak gimana form lu buat shooting, form pivot lu buat footwork, kayak gitu.
Nantinya akan ada 35.900 unit mobil listrik yang akan dikenakan insentif.
In business semua, menurut saya semua sama kan.
Perjalanan dari rumah ke sekolah.
Nah, apa yang dimaksudkan dengan dana perumahan masa depan Australia itu?
Apa jawaban Ganjar Pranowo terhadap pemikiran itu?
Kemudian awalnya mau diputuskan tendangan bebas untuk Indonesia.
Dan juga nanti sukses untuk tanggal 6 September yang akan menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya ya di Seoul, Korea Selatan.
Tadi ini sebagai lebih dari kita melakukan evaluasi.
Iya kan, itu lu masih ikut tuh kalau kayak gitu-gitu?
CNN Indonesia. Nah, untuk episode
Garing sih garing, cuman kan kalau semakin besar semakin mantap.
Alarm detektor untuk smoking, untuk asap.
Jadi 90 sekali running, maka harganya memang kita bisa kerjakan di 400 ribu begitu.
Itu akan cukup kuat untuk bisa gerakkan jaringan partai kita.
Setelah mendapatkan tambahan 1 miliar dolar.
Mari kita sambut anak Surabaya, Carlsen Fieri Prasanto.
Nah, Amel, petugas layanan halte dibantu oleh tim anggota dari Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Bukan selalu selamanya seperti itu ya.
Berarti lu kecil di Bandung berapa lama tuh? Waktu kecil?
Kalau untuk membuka di ground memang sangat mudah sekali.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Ellen Lee untuk SBS News. Pada bulan Maret tahun 2020, ketika virus corona baru mulai menyebar ke seluruh dunia, berbagai tindakan untuk membendung virus ini.
Tapi ini masih sering kita lihat dan tindakannya terhadap mereka mungkin juga tidak.
Ini jelas-jelas dilihat mata.
Padahal berjalan kaki itu bisa mencegah berbagai macam penyakit termasuk penyakit jantung.
Juga adalah KPU ya. Jadi KPU perlu di challenge juga.
Potensi ancaman penyakit kita akan menurun.
Yang menuliskan tanggal pembuatan masjid ini.
Saya kira masih menjadi identitas yang penting sebagai khas budaya Nusantara.
Mereka mulai menempati rumah ini pada tahun 2019 setelah proses desain dan pembangunan kurang lebih satu tahun.
Untuk saat ini sih yang penting terdaftar vaksin dulu ya, yang untuk data kebocoran itu nanti ya paling kita bisa bilang tidak mau atau apa ya.
Weh, pasti udah nggak sabar lagi untuk bisa masuk ke Olimpik.
Sebagai sebuah negara demokrasi yang matang.
Tapi begitu ngobrol juga ya nggak terlalu masalah sih gitu.
Rata-rata pengunjung datang berkelompok bersama keluarga dan kerabat.
Itu sangat sangat tipis sekali ya Pak ya.
Jadi ke depan ini gairah untuk kenaikan harga CPO dunia itu akan terjadi.
Berbicara mengenai ketersediaan dan stabilisasi pangan.
Belum ada kebudayaan politik oposisi.
Untuk kami ini sebagai pelaku pasar yang ditugaskan oleh Bulog itu.
Nah, jika sayuran tumbuhnya meninggi namun daunnya tidak mekar,
Kita menggunakan sapi hidup tapi lokal.
Soal lonjakan suara PSI, Komisi Pemilihan Umum KPU juga merespon.
Tidak ada kesimpangsiuran data begitu ya, karena memang juga partisipannya juga literasi soal vaksinasi ini cukup baik.
Kalau kita lihat fatalitas itu kematian akibat COVID itu bisa sampai ribuan.
Ya ampun, nikmatin aja.
Terutama polarisasi tidak akan ada lagi di Jakarta setelah tidak lagi menjadi gubernur ke depan gitu loh.
Melalui juga program PNM Mekar ibu-ibu di desa-desa.
Hiu paus ini disebut sebagai ikan nenek oleh masyarakat sekitar.
Menurut Mirasari Putri, dosen Gizi Medik Universitas Islam Bandung,
Gak ada yang kenal. Nah, kebetulan waktu itu.
Iya sama Sita. Sita emang di Severdi dulu ya.
Kita tunggu penampilan Dita Karang bersama Secret Number di Jakarta.
Sisa lemak yang biasanya menempel di area dinding mulut saya. Enak banget deh. Menu pindang kaki sapi ini juga dikenal.
Nah, Bung Sofyan, kita sudah melihat ini sangat-sangat mengerikan ya.